Harap ente bisa.
Bunuh ente. Jangan lari, jangan lari ente. Ana bunuh kamu. Bol, iya. Belakangan ini kita selalu apes, Bol.
Dagangan ludes kagak dapet duit.
Lihat no etalase kosong melompong. Emang, Bos. Waduh, kalau.
Teman kita yang berkoalisi.
Dateng, aduh enak bener.
Kalau dia nongol kan enak, kita bisa dapat informasi rumah mana yang bakal kita operasiin lagi.
Bos, barangkali karena kita udah pernah mengkhianatin mereka, Bos.
Sekarang kalau bos ingin bekerja sama lagi, bos harus minta maaf dulu.
Oh begitu, Bol.
Akuin aja terus terang apa yang pernah kita lakukan terhadap mereka.
Lu masih inget gak rumahnya?
Kayaknya sih masih, Bos.
Itu juga kalau nggak pindah.

Wah, bos, wah, merah-merah banget, bos. Wah, anginnya gede-gede, bos tuh.
Keluar tatonya lagi.
Gambar elang, Bos, katanya.
Cantik banget gambarnya, Bos.
Enak aja lu maniak lu.
Badan gua lu tato kayak begitu.
Ini namanya seni kerok tradisional, Bos.
Belum pernah ada di mana-mana.
Yang penting kan. Ya.
Terus terang saya mohon maaf.
Sebetulnya hal itu nggak perlu saya lakukan.
Karena dalam keadaan kepepet khilaf, ya apa boleh buat.
Jadi rupanya lo gitu.
Kalau lu kepepet, kilap, terpaksa gitu.
Sekalipun kita satu golongan, sami-sami dakjal.
Enak aja lu teh.
Ngepet di rumah teman sendiri.
eh lupa eh
eh terus terus gimana
Tar dulu. Terus gimana? Terus gimana? Ini juga nih kecoa cebol lo.
Terus gimana? Gimana?
Pertama saya mau minta maaf.
Itu yang penting sekali buat saya.
Begini Pak Parman.
Barangkali Pak Parman punya informasi yang kayak dulu gitu.
Kami siap bekerja sama kok ya.
Pak Parman di rumah aja.
Biar kami yang operasi.
Pak Parman tinggal terima hasilnya.
Ide lu cemerlang juga rupanya.
Aja lu main informasi-informasi.
Kalau udah kayak begini.
Gua kagak percaya lagi sama lu orang.
Kalau urusan beginian.
Gua mesti diskusi dulu secara khusus sama bini gue, ya.
Silakan, silakan Pak Parman.
Itu penting sekali.
Kompromi sama istri perlu.
Mudah-mudahan ada kesepakatan.
Jangan kelamaan gue kepret juga lu.
Nanti nembak lagi dari belakang.
Gue juga lagi mikir gitu.
Kalau yang gede nembak masih ketahuan.
Nah yang cebol repot.
Gimana?
Ente yang pernah berbisnis sama ana.
Apa ada barang murah yang ente mau jual?
kalau leslie juga nanti
Kalau jual sama ente.
Maunya murid terus.
Ayo rugi bandar.
Tentu ana suka.
Jadi ente yang curi fulus ana?
Ana memang sudah curiga sama ente.
Hah? Wan, jangan nyiprat, Wan. Biar. Wan.
Justru aye mau ngingetin sama ente.
Dari mana ente tahu fulus ana mau dicuri? Hah?
Dari mata batin, Wan.
Oh, Nggak ada badik.
Apa ente dukun?
Dukun sih dukun, Wan.
Gimana kalau dilepas duluan?
Biar aye enak ngomongnya, Wan.
Wan, ayah ini bukannya dukun.
Tapi ayah paranormal.
Aye cuma mau ngasih tahu, Wan.
Kalau sebaiknya ente hati-hati, Wan.
Sekarang lagi musimnya babi ngepet.
Oh, babi ngepet.
Ya, pokoknya Wan.
Dijaga deh hartanya, Wan.
Baik-baik aja, maklum aja.
Sekarang kan lagi musimnya operasi babi ngepet.
Nah, gimana caranya ente jaga deh tuh harta ente.
Karena kalau menurut mata batin ayah nih.
Kayaknya operasinya ntar malam, Wan.
Udah dulu ya.
Ayo cabut dulu ya.
Pak, Pak.
Orang itu memang aneh.
Belakangan ini perasaan Ana memang sedang tidak enak.
Ana harus berangkat sore-sore.
Biar tidak ketemu sama Hansip Hansip Bahlul itu.

kau kata kali raksasa mandal
wah gua laporan
Laporan Pak Komandan.
Ini si Jaya sama Engkus.
Belum juga ketemu jadi babi.
Kepala gue bukan di bawah, di atas.
Iya, ini bagaimana, Dan?
Ini belum juga ketemu.
Udah hampir setahun.
dari dua ribu empat sampai dua ribu lima
Sabar bentar.
Saya nunjang janggut dulu, Pundan.
Emang kenapa tuh, Jak?
Bagaimana?
Saya tiap malam kemudian nyariin si Yaya sama si Engkus.
Tapi nggak ketemu, Komandan.
Tahu itu kerjaannya. Ya, sebel aja.
Eh, shh, tunggu.
Kalau boleh saya usul.
Mendingan kemendan jangan ngikut nyari babi.
Di jalanan banyak portal.
Mobil bok apa?
Baru ansip teladan.

Namanya menandakan bahwa.
Ana kira ente pohon kelapa, Bapak Hansip.
Komandan dikata.
Ini orang, Bud.
Orang kayak pohon kelapa.
Ini mau ke mana?

nggak ada harim di sana

Gak ada Harim di sono, ada Herman.
Arman, Ana tidak peduli Arman.
Di situ ada haram.
Ana tidak peduli.
Tidak peduli, Ana tidak takut pocong bebek angsa.
Kayak senjata itu ya.
Cabut itu.
Di mana babi ngepet itu?
Ane tunggu di sini.
Kalau dia datang kemari, ana tidak kasih kesempatan.
Ana tebas dia punya leher.
Tunggu dia.
Binge fet.
Ente mau ngepetin fulus ana?
Ana bunuh ente.
Jangan lari, jangan lari ente.
Hanya bunuh kamu.